Pak Teten dulu boleh. Sambil makan nggak apa-apa.
Kang Teten.
Jadi koordinator staf ahli.
Mana?
Saya di sini, Pak Presiden minta saya lebih dekat karena ada tugas-tugas khusus.
Ini semacam Wah, nanti.
Itu nggak terlalu penting.
Atau duta besar, Pak, di.
Duta besar istana ya.
Untuk staf khususnya bidang tertentu atau secara umum?
Intinya Pak Presiden sangat menginginkan Pak Teten untuk lebih dekat dengan Pak Presiden.
Jadi ada penugasan khusus dari langsung di bawah Presiden.
Begitulah kira-kira Pak Teten. Ya.
Untuk pengamanan Pilpres.
Nah, udahlah, nggak usah terlalu jelas.
Politiknya masih jauh.
Kang, tahunnya nih kapan nih, Kang?
Udah mulai bergeser ke staf khusus.
Tahunya kapan, Kang?
Ada digantikan Pergeseran menjadi.
Oh, itu kita tiap hari ngobrol sama Pak Presiden.
Ini nih, ada menu ini nih, menu ini.
Udah segitu ya.